Aku juga. Kita berdoa sama-sama ya untuk keselamatan bayi itu. Aku minta maaf.
Mas, aku nggak bisa bantu donorin darah aku. Ya ampun, kenapa? Tadi aku
Dicek, suster bilang tekanan darah aku rendah. Aku juga bingung, tadi dokter juga ngomong kalau nggak segera dioperasi, kemungkinan bayi itu untuk selamat kecil katanya. Ya Allah. Aku juga sedih, Mas. Bayi sekecil itu harus menderita seperti ini. Kalau Putri masih hidup dan anaknya selamat, mungkin sekarang anaknya seusia bayi itu ya. Iya. Ya udah kalau gitu.
Hai, adek bayi yang cantik.
Ya ampun, kasihan banget ya.
Kamu itu hidup di dunia cuma sebentar.
Dan pada saat kamu udah gak ada di dunia ini.
Mama sama papa kamu pasti bakalan hancur banget.
Mobil kamu kenapa?
Aku nggak tahu, tiba-tiba mogok.
Ya ampun, berarti kita bisa telat dong.
Dulu aku nggak bisa selamatin Putri dan bayi aku.
Sekarang aku harus bisa selamatkan baby.
Ya udah, kita lari aja.
rumah sakitnya nggak jauh dari sini kan
kita terbang ke sini
Kondisi jantungnya semakin melemah.
Saya turut prihatin, Dok.

Ya iyalah Diego gak akan muncul.
Orang bukan anaknya Diego.
Tapi anaknya putri sama raja.
Kalau begini baby bisa mati.
Dan kita akan kehilangan Mona.
Dan ini semua tuh gara-gara Clara.
Kita harus kasih pelajaran Clara.
Seenak-enaknya dia bisa ambil baby.
Dari tangan kita.
Kalau soal itu tolong.
Karena aku yakin tante ini.
Ini makin lama si Clara tuh makin kurang ajar.
Kita harus lawan dia.
Kalian harus siap-siap menerima kabar buruk.
Karena kondisi baby semakin lemah.
Tidak akan bisa bertahan sampai besok pagi.
Bibi gak bisa bertahan sampai pagi.
Dokter ini nggak serius kan?
Ibu dari mana saja?
Kondisi bayi ibu sudah sekarat.
Aku
ayo kita berdua berdua berdua